Bagus kan banyak masyarakat yang pada bikin rumah.
Kan kita bisa ikut kerja juga kalau gitu.
Sementara ini kalau nggak panen ya buru-buru mau pada bikin rumah kan.
Untuk biaya hidup sehari-hari aja udah susah gitu, udah sulit.
Didi telah menjadi petani di Kandang Haur, Kabupaten Indramayu sejak 19
Kekeringan bukan hal baru baginya.
Didi pernah mengalami dampak kekeringan akibat El Nino pada 2017.
Namun, kala itu ia masih memiliki modal untuk menanam semangka di desa sebelah.
Kali ini padi di sawah seluas 3,7 hektar tak bisa dipanen.
Sementara semua pendapatan dari hasil panen masa tanam pertama
Harus ia serahkan untuk menutup pinjaman dari bank.
Juta rupiah untuk menanam padi di 1,5 hektar lahannya.
Dan 10 juta rupiah untuk menyewa 1,7

Yang masih ia miliki hanya ternak, tetapi belum bisa dinikmati hasilnya.
Untuk kebutuhan sehari-hari, Didi terpaksa meminjam uang dari kerabat dan teman.
Harapan saya sebagai petani di sini ya ada perhatian dari pemerintah lah.
Dalam hal ini adalah barangkali stimulan untuk permodalan.
Karena kita petani sudah banyak mengeluarkan modal.
Sudah tidak ada simpanan.
Lagi kalau sudah nggak panen tuh sudah nggak bisa ngapa-ngapain lagi.
Dampak El Nino terasa di Indonesia sejak Juni.
BMKG memprediksi sebagian besar wilayah Indonesia akan mengalami curah hujan bulanan kategori rendah.
Beberapa wilayah bahkan tidak mendapat hujan sampai akhir Oktober.
Dimulai dengan tidak adanya hujan yang terjadi di wilayah-wilayah tersebut.
Dan juga mengakibatkan kondisi kekeringan dan juga dampak-dampak turunan seperti
Berkurangnya debit air sungai di sungai-sungai kecil maupun juga sungai-sungai utama.
Kondisi ini mengancam sektor pertanian yang sangat mengandalkan air.
Hal ini sudah dirasakan Kabupaten Indramayu, Jawa Barat sejak pertengahan Juli.
Kabupaten dengan luas wilayah 209.000 hektar ini memiliki 125.000 hektar persawahan.
Dengan sumbangan beras sebesar 1,4 juta ton pada 2022, Kabupaten
Menjadi salah satu lumbung padi yang memberikan sumbangan beras paling besar se-Indonesia.
Namun, masa tanam kedua tahun ini memiliki nasib yang berbeda.
Pada umumnya, masa tanam kedua dimulai pada Juni dan panen bisa dilakukan 3 bulan setelahnya.
Namun menurut Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kabupaten Indramayu,
Hingga akhir Agustus, dari 119 ribu hektar sawah yang ditanami, baru 20 ribu hektar yang berhasil panen.
Daerah telah mendorong petani untuk menanam varietas padi genjah yang memiliki umur lebih pendek.
Dan mengatur jadwal penggunaan air per kecamatan.
Namun, kecamatan yang terletak jauh dari sumber air dan tidak memiliki harapan panen.
Tidak mendapat prioritas bantuan air.
Yang 6.000 hektar itu hampir sebagian besar ada di daerah-daerah ujung.
Tidak ada daerah ujung, maaf, seperti halnya dari Jatiluwih.
Hur. Ujungnya itu Kecamatan Kandang Haur.
Sejak Juli, Kecamatan Kandang Haur tidak mendapat air hujan sama sekali.
Sementara waduk yang dibangun oleh warga setempat baru teraliri air pada pertengahan September.
Kecamatan Kandang Haur dengan luas sawah 5.853 hektar.
Biasanya bisa menyumbang 7 ton gabah kering giling per hektar.
Kini hanya 1.194 hektare lahan yang berhasil panen.
Dengan kisaran hasil 4 ton per hektar.
Kualitas padinya pun tidak maksimal.
Kini warga Kandang Haur hanya bisa mengandalkan air dari sumur bor untuk bertani.
Sayangnya, sumur bor tidak cukup untuk mengairi sawah di desa ini.
Sumur bor yang terletak di utara pun sudah payau airnya.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengatakan.
Neraca beras terkait ketahanan pangan dasar masih baik-baik.

Namun ia juga mengatakan.

Nino itu diperkirakan oleh para pakar kita kehilangan 1,2 juta ton.
Oleh karena itu, intervensi yang kami lakukan membuat 500 ribu hektar untuk membooster.
Mempersiapkan khusus untuk kalau terjadi shortage.
Badan Riset dan Inovasi Nasional sudah merancang varian padi.
yang lebih tahan perubahan cuaca sejak dua ribu dua puluh

Rencananya, varietas padi ini siap diluncurkan pada 2025.

Menggabung-gabungkan sifat-sifat yang bisa mengantisipasi perubahan iklim.
Karena perubahan iklim tidak hanya kekeringan.
Tapi juga bisa kekeringan, banjir, bisa.
bmkg memprediksi setelah dampak el nino berakhir
curah hujan akan menjadi tinggi dan mudah dipelajari
bmkg memprediksi setelah dampak el nino berakhir
Kegaraman yang tinggi. BMKG.
Memprediksi setelah dampak El Nino berakhir,
Curah hujan akan menjadi tinggi pada November.
Maka dari itu, petani diimbau untuk menyiapkan lahan agar bisa panen sebelum
Lahannya terendam air akibat curah hujan yang ekstrim. Liputan ini merupakan bagian dari program.
Journalist, CNNID Academy, dan Kedutaan Besar Amerika Serikat. Laurencia Gata, Imam Muhairib, Indramayu,